Kasus perkosaan terhadap belasan santriwati di pondok pesantren masih menjadi sorotan hangat.
Pelaku melancarkan aksi bejatnya bertahun-tahun tanpa seolah-olah terendus siapa pun.
Kasus ini pun tengah menjalani proses hukum.
Lalu apa hukuman yang pantas bagi pelaku?
Bagaimana perlindungan kepada korban?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pendamping saksi dan korban.
Mari Silvita yang juga membongkar bagaimana kebiadaban pelaku di salah satu akun media sosialnya.
Selamat malam, Mbak Mary.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, terima kasih.
Selamat malam pemirsa semuanya.
Terima kasih Mbak Mary sudah bergabung dengan kami.
Mbak Merry, Anda menulis di akun Facebook Anda, betul ya?
Pada beberapa saat yang lalu.
Nah, bagaimana Anda kemudian bisa membongkar aksi bejat pelaku ini?
Anda memang menerima aduan.
Mungkin dari beberapa pihak atau mungkin ada saksi atau dari korban.
Atau bagaimana mendapatkan informasi ini?
Baik, terima kasih Mbak Tiffany. Awal mula saya sebetulnya.
Kami ya, awal mula kami memperoleh informasi mengenai kasus ini.
Berawal dari aduan pengurus PSI Kota Bandung.
Bersama anggota legislatif PSI Kota Bandung.
Broyo Welosafat.
Kepada KSPPA, Komite Solidaritas Pelindung Perempuan dan Anak DPP PSI.
Bahwa warganya ya konstituennya.
Menjadi korban dari kejahatan atau kekerasan seksual.
Yang terjadi di pesantren di Bandung.
Dalam laporan yang diberikan kepada kami.
Pelaku sudah ditangkap.

dan kemudian pelaku yang diperoleh ke ksppa
Juga.
diperoleh ke ksppa
Keterangan kepada korban dan saksi.
Termasuk orang tua juga.
Tapi tidak ada laporan perkembangan kasus ketika itu.
Kepada pihak keluarga korban.
Sehingga pihak keluarga kemudian bertanya-tanya.
Sampai di mana sebetulnya penanganan kasus ini.
Berawal dari situ.
Kami kemudian melakukan pembentukan tim ya.
Kami membentuk tim untuk mendampingi kasus ini.
Untuk mendampingi para korban dan saksi ketika itu.
Dan melakukan investigasi sampai di mana sudah sebetulnya penanganan kasusnya.
Begitu, Mbak Tiffany.
Mbak Mary, artinya ketika Anda dan teman-teman.
Waktu itu tahu terkait dengan kasus ini memang sudah masuk dalam proses hukum.
Tapi tadi saya kembali dengan pernyataan Anda.
Bahwa tidak ada kejelasan informasi sejauh mana sebenarnya proses hukum ini sudah berjalan.
Artinya kejelasan informasi terhadap keluarga korban.
Bagaimana ini diproses hukum?
Nah, ini maksudnya kasusnya sudah masuk proses hukum.
Tapi berjalan lambat, responnya lambat.
Atau tidak terbuka, tidak ada keterbukaan informasi dari pihak kepolisian.
Bagaimana sebenarnya penyelidikan kasus ini terhadap keluarga korban?
Baik, kami menduga ini miskomunikasi ya, seperti itu aja.
Jadi tidak transparan karena setelah menerima aduan.
Kami melakukan penelusuran media memang untuk memastikan.
Apakah memang kasus ini sudah diproses dan sudah sampai di mana perjalanan kasusnya.
Tapi memang tidak satupun media yang memuat gitu.
Biasanya kan kalau kasus besar apalagi ditangani di Polda.
Ada rilis dari Polda, tapi ini memang tidak ada.
Keluarga juga tidak tahu setelah melaporkan kasus kemudian bagaimana begitu.
Anaknya yang menjadi korban bagaimana, bayi bayinya yang lahirkan bagaimana.
Bentuk pertanggungjawabannya bagaimana begitu. Nah, yang seperti itu.
Anda sebagai pendamping.
Saksi korban yang juga mengawal kasus ini.
Mengapa bisa sampai tidak ada rilis dari Polda?
Itu juga yang kita tanyakan.
Kalau mungkin Anda tidak menulis di akun Facebook.
Atas nama Anda dan teman-teman yang menginvestigasi kasus ini.
Yang membongkar kasus ini mungkin kita juga tidak pernah tahu.
Iya, begitu Mbak.
Jadi memang kita juga nggak tahu ya apa alasan kasus ini ditutupi begitu.
Padahal bagi kami mestinya kasus sedemikian mengerikan ini.
Harus dirilis ke publik agar publik juga sama sama mengawal.
Kita tidak bisa menafikan ya peran media dalam kontrol terhadap kinerja apa namanya.
Aparat penegak hukum ya.
Bukan kita tidak percaya, tapi memang rekam jejak sejarah di penegakan hukum di Indonesia.
Banyak catatannya begitu.
Jadi memang perlu ada peran media dan peran publik juga untuk mengontrol, untuk mengawal bersama-sama.
Oke, investigasi yang Anda dan teman-teman lakukan terhadap kasus ini.
Mengapa baru setelah sekian lama dengan korban yang begitu banyak.
Bahkan salah satu korban sampai melahirkan dua anak.
Baru keluarga melapor dan baru semuanya terblow up.
Ini kan sudah bertahun-tahun.
Artinya sudah sangat sangat banyak aksi biadab yang dilakukan oleh pelaku ini.
Ya, jadi setelah kami melakukan wawancara ya kepada saksi dan korban.
Ditemukan awal mula kasus ini terungkap dari seorang santriwati yang kebetulan sedang libur Lebaran.
Jadi di pondok ini, Mbak, ada liburnya begitu.
Jadi setiap libur Lebaran bergantian pulang ke rumah begitu.
Meskipun nggak semuanya pulang, tapi ada santri yang pulang begitu.
Kemudian ketika dia pulang ke rumah.
Ini beli test pack gitu ke warung beli test pack.
Saat ke warung beli tespek ini ada tetangga yang melihat gitu.
Anak kecil belum menikah kenapa harus beli test pack gitu.
Untuk keperluan apa begitu.
Jadi ini kemudian diadukan kepada orang tua dari tetangga ini.
Kemudian orang tua bertanya langsung kepada.
Anaknya, kenapa harus respect begitu.
Dari sini anaknya menjawab untuk kepentingan apa ya?
Untuk dirinya pakai gitu untuk tes kehamilan.
Ini yang mengagetkan pihak orang tua ya.
Dan dari sini kemudian orang tua melakukan ini ya.
Pelaporan, jadi melaporkan langsung ke pihak kepolisian dalam hal ini Polda.
Kemudian dilakukan penangkapan langsung di tempat.
Dan ketika digerebek ya, ketika dilakukan penangkapan itu.
Di sana juga sudah ada, sudah bersama juga dengan para santriwati yang lain.
Yang berjumlah 21 orang.
Dan kesemuanya kemudian dibawa begitu ya.
Dan diamankan juga si pelaku.
Sementara para korban dibawa ke rumah aman oleh UPTD PPA Jabar begitu.
Ini yang kami dapatkan ceritanya dari saksi dan korban.
Jadi berawal dari laporan, bukan laporan itu juga ya.
Dari salah satu santriwati yang ketahuan oleh tetangga membeli tespek di warung.
Sehingga kasus ini terbongkar dan ya tidak hanya satu.
Tapi banyak sekali bahkan banyak yang juga melahirkan di sana.
Sudah ada bayi di sana.
Oke, santriwati yang tadi Mbak Merisa ceritakan ini.
Sudah berapa lama? Apakah memang santriwati yang baru masuk di pondok pesantren itu?
Dan kalau sudah bertahun tahun ada di pondok pesantren itu.
Mengapa baru atau tidak pernah terfikir?
Tidak pernah terpikir atau mungkin takut menceritakan kejadian ini?
Jadi kita juga sangat penasaran.
Apa sebenarnya yang terjadi dalam pondok pesantren itu?
Mengapa aksi bejat ini bisa dilakukan selama bertahun-tahun?
Dengan banyak korban, hamil, melahirkan, tapi tidak terendus.
Apa yang terjadi di sana?
Ya, Mbak Tiffany, ini kami ketika membawa saksi untuk menunjukkan tempat.
Di mana kejadian itu terjadi ya.
Diceritakan oleh saksi bahwa ini tidak terendus, tidak.
Tidak diketahui bahkan oleh para santriwatinya sendiri.
Karena pelaku memang.
Membagi-bagi tempatnya, Mbak.
Jadi ada Membagi-bagi? Membagi-bagi maksudnya bagaimana?
Ya silakan, membagi-bagi maksudnya bagaimana, Mbak?
Membagi tempat tinggal santriwati ini.
Jadi dibagi kepada empat tempat.
Jadi yang pertama di Antapani yang sinergi yang ini fotonya.
Di Kompleks Sinergi, kemudian ada yang dibawa ke base camp.
Nah, tapi alamat base camp ini kebetulan saksi tidak ketahui.
Karena base camp ini hanya untuk santriwati yang akan melahirkan.
Jadi yang Di situ begitu. Bukan yang di Cibiru itu ya?
Kemudian setelah lahir anaknya dibawa pulang, dibawa ke sini lagi ke ini.
Kemudian sebutlah anak ini sebagai anak adopsi.
Jadi anak yatim piatu begitu.
Kita baru adopsi anak yatim piatu, kemudian diasuh rame-rame bersama-sama.
Para santriwati ini yang menjadi babysitternya juga.
Yang jadi pengasuh begitu. Bersama juga dengan orang tuanya ya, ibunya.
Tapi ibunya diminta untuk tidak memberitahu begitu.
Nah, lokasi yang ketiga itu yang di Cibiru boarding school.
Di situ juga tempat santriwati belajar.
Kemudian di sana mereka juga yang membangun bangunan pesantren itu.
Bersama-sama dengan orang tua santriwati.
Yang tidak mampu.
Jadi ini boarding school ini dibangun turunan begitu, Mbak.
Para santriwati itu memberikan sumbangan seikhlasnya dari orang tua.
Ada yang ngasih material bangunan juga, ngasih semen, ngasih apa pun yang mereka bisa lakukan.
Apa pun yang bisa mereka berikan gitu ya.
Bahkan memberikan tenaga, kalau nggak punya uang mereka jadi kulinya gitu, Mbak.
Jadi kuli bangunannya.
Yang jadi kuli bangunan itu yang diketahui warga sekitar itu ada dua orang orang tua.
Yang usianya udah tua tapi jadi kuli bangunan di sini.
Mbak Mary, itu atas paksaan dari pelaku, dari pemilik pondok pesantren HW ini?
Itu atas paksaan dari pemilik pondok pesantren, pelaku ini?
Gini, HW ini sifatnya tidak memaksa ya.
Dia sangat manipulatif. Sehingga anak-anak ini juga kami duga mengalami proses grooming, Mbak.
Dibujuk, manipulatif begitu.
Bukan diancam untuk kerja begitu, kerja paksa begitu.
Jadi diiming-imingi, diindoktrinasi begitu.
Orang tuanya juga begitu.
Jadi orang tuanya yang tidak bisa membayar atau tidak bisa membantu membangun bangunan pondok.
Ya, turunan tenaga jadi kulinya di sini.
Oke, Mbak Merry.
Anaknya juga.
Saya sebenarnya sakit kepala sekali, terlalu banyak mendengar cerita ini.
Karena saya sangat tidak terbayang aksi aksi pelaku ini.
Mbak Mary, tadi Mbak Mary sampaikan ini kan ada beberapa lokasi ya.
Ada beberapa tempat, ada yang di apa tadi namanya base camp.
Ada yang di Antapani, ada yang di Cibiru, satu lagi saya nggak tahu tadi ada di mana.
Artinya memang sudah terorganisir.
Ini adalah tempat apa namanya, tempat grooming.
Ini adalah tempat melahirkan.
Ini tempat tempat apa namanya, ibaratnya etalase bayi bayi yang seolah olah dijadikan apa namanya alat oleh si pondok pesantren ini.
Begitu berarti ya?
Iya Mbak, begitu.
Bahkan ini ada yang tempat yang ini seolah-olah memang.
Institusi pendidikan yang selayaknya institusi pendidikan.
Begitu ya, dapat bantuan dari pemerintah, PIP.
Ya, dapat aliran dana dari banyak donatur.
Termasuk gitu dari santriwatinya sendiri.
Ini pada membayar loh Mbak, gratisan.
Oke, mereka membayar?
Membayar, mereka membayar dengan semampunya.
Mereka membayar tapi tidak dipatokkan berapa angkanya.
Tapi pasti setiap bulan mereka membayar.
Membayar bahkan ya orang tua santriwati ini sering menitipkan uang harian, uang makan untuk anaknya.
Sehari-hari melalui Harry ini.
Oke, dan itu sampai tidak?
Oke, jadi bahkan uang yang dititipkan oleh orang tua, uang jajan lah ya, ini ya namanya ya, itu juga nggak sampai ke tangan anak-anak ini?
Jadi semua dimakan oleh si Harry ini ya?
Mbak Merry, balik lagi.
Ini pelaku satu orang sedang dalam proses hukum.
Tapi pesantren ini nggak hanya dihuni oleh pelaku aja kan?
Setahu saya juga pelaku ini menikah, artinya punya istri, punya keluarga.
Dan pesantren ini pasti juga ada pengelolanya, ya kan?
Ada yang bersih-bersih, mungkin ada yang jaga.
Karena saya lihat tadi gambarnya rumah bangunan pesantren ini.
Walaupun nggak tahu mungkin lokasinya tidak ada di tengah kota, tapi sangat bagus gitu.
Nah, anehnya artinya orang-orang ini tahu dong apa yang terjadi di sana selama bertahun-tahun termasuk warga tetangga sekitar.
Ini memang aneh bin ajaib sih sebetulnya, Mbak.
Berdasarkan penuturan saksi kami.
Keseluruhan aktivitas pesantren ini.
Diakomodir ya kan, dibantu oleh santriwatinya.
Jadi mulai dari tadi yang saya sebutkan.
Bangun bangunan ini.
Angkat semen, ngaduk semen, bangun pagar, mengecat.
Membersihkan lingkungan sekitar.
Bahkan sampai mencuci pakaian, mencuci piring, kemudian mijitin si Harry ini juga gitu.
Itu semuanya santriwati, Mbak.
Akuntan atau sekretaris ya, sekretaris yang ngurus keuangan, yang ngurus absensi, itu juga santriwati.
Anak-anak ini sendiri yang dipekerjakan.
Gurunya datang dan pergi.
Tapi juga tidak secara rutin ada jadwal pelajaran di sini begitu.
Jadi kalau ada guru tamu.
Akan mengajar mereka pulang gitu.
Tidak tinggal di sana.
Yang tinggal di sana pelaku dan istrinya.
Oke, berarti istrinya tahu dong?
Ini sudah diselidiki oleh pihak polisian. Awalnya.
Istri pelaku ditangkap bersama-sama, tapi kemudian dilepaskan.
Tapi kami nggak tahu dasarnya apa.
Karena begini, artinya oke, ada pemerkosaan, ada perkosaan terhadap belasan anak hingga hamil.
Itu dilakukan oleh satu pelaku.
Tapi ada unsur dugaan keterlibatan dari banyak pihak terhadap kasus ini termasuk istri.
Dan artinya masyarakat juga harus tahu kasus ini tidak berhenti.
Dengan adanya pelaku ditangkap mendapatkan vonis di proses hukum.
Harus orang-orang yang terlibat, pihak-pihak yang terlibat di sekitarnya pun.
Harus diusut oleh pihak kepolisian dan juga harus diproses secara hukum ya, Mbak Mary ya.
Mbak Mary, tidak artinya begini juga, tidak hanya pencabulan, perkosaan.
Ada eksploitasi anak, bahkan bayi yang ada di sana.
Karena kabarnya bayi-bayi ini pun juga.
Bahkan perbudakan bahkan, Mbak.
Bahkan apa kabarnya?
Mungkin Mbak Merry juga bisa sharing ke saya.
Bayi-bayi ini dijadikan apa?
Dijadikan alat alat untuk meraup donasi donasi dari luar ini?
Itu keterangannya diperoleh dari LPSK ya.
Kalau yang itu saya.
Itu kutip dari LPSK ya.
Saya lihat di media, tapi saya nggak terlalu tahu bagaimana bayi-bayi ini eksploitasi.
Untuk mendapatkan dana bantuan.
Tapi yang saya tahu.
Adalah para santriwati ini sering dibawa untuk acara.
Ke acara misalnya di komplek atau di institusi perusahaan yang bikin kegiatan.
Santunan yatim piatu mereka dibawa.
Kemudian mendapatkan amplop gitu ya, sumbangan.
Amplopnya kemudian dikumpulin lagi oleh pelaku dengan alasan.
Oh, ini untuk keperluan kita sehari-hari.
Gitu. Jadi.
Selalu begitu, terus saja begitu.
Bahkan sampai ketika mendapatkan dana bantuan PIP.
Masing-masing mendapatkan ada yang 600 ribu, ada yang 700 ribu.
Mereka diminta untuk ambil uangnya ke bank, kemudian ke pesantren.
Uangnya diserahkan lagi kepada pelaku.
Dan sama istrinya juga gitu.
Jadi dikumpulin dengan alasan ya ini untuk bantu kita untuk keperluan sehari-hari kita.
Ya, anak yang polos ini ya begitu saja percaya.
Jadi semuanya uang mereka.
Berikan kepada pelaku.
Apakah korban anak santriwati ini mendapatkan tekanan?
Sehingga susah untuk speak up, khawatir, takut.
Ini kami yakin anak anak ini tertekan ya.
Karena beberapa keterangan warga di sekitar menyebutkan anak-anak ini terlihat pendiam.
Umumnya pendiam dan sangat tertutup.
Setiap kali ingin berkomunikasi kepada tetangga.
Itu jika ketahuan terlihat oleh pelaku.
Ini buru-buru lari masuk ke dalam dan besoknya nggak berani lagi.
Nggak berani lagi untuk ngobrol gitu.
Ada satu anak yang dikenali oleh warga, anak kecil begitu ya.
Yang asal Papua, umurnya 9 tahun.
Sempat mengadukan kepada tetangga.
Kalau dia sering didorong begitu, sering dimarahi, sering dipukul begitu.
Dan ingin pergi begitu.
Jadi tapi setelah itu anak ini nggak tahu lagi ke mana.
Nah, informasi yang kami peroleh dari saksi.
Anak kecil ini satu-satunya anak yang tidak masuk di rumah aman.
Ini juga yang kami khawatirkan gitu.
Anak ini dibawa oleh istri pelaku.
Sekarang kami nggak tahu posisinya.
Apakah dia sudah dikembalikan ke orang.
Tuanya di Papua atau masih bersama istri pelaku.
Oke, kenapa ini dikembalikan ke istri pelaku ya, satu anak ini?
Karena dia bukan korban mungkin.
Mungkin tidak dianggap korban karena masih kecil ya, umurnya 9 tahun.
Oke, tidak dianggap korban, tapi juga harus ada pemeriksaan tentunya, ya kan?
Karena dengan apa yang terjadi di sana, ya mungkin saja ada dugaan itu kan.
Ya, kita harap tidak, tapi.
Jadi ada satu anak nasibnya masih belum tahu.
Karena semuanya kan kalau kemarin dari.
Saya sempat berdialog juga dengan Kanwil Kemenak Jawa Barat.
Katanya sudah ditutup, sudah izinnya dibekukan.
Anaknya pun, santrinya pun semuanya sudah dipindahkan.
Ternyata tidak ya, ada satu anak ya.
Dan kondisinya belum jelas ya?
Bahkan saksi yang kami dampingi ketika sudah.
Ditutup ya, sudah digerebek pesantrennya.
Mereka tuh cari sekolah sendiri-sendiri, Mbak.
Cari sekolah sendiri-sendiri.
Cari sekolah masing-masing gitu.
Jadi saksi ini juga cari.
Orang tuanya cari sekolah tempat pindahan.
Kemudian ya membayar sendiri gitu semuanya.
Bahkan ini informasi yang dilaporkan kepada kami juga.
Korban ada yang sudah mendapatkan sekolah di SMA gitu ya.
Karena pihak sekolah kemudian tahu korban sudah punya anak, sudah punya bayi gitu.
Ada kebijakan nggak boleh gitu anak sekolah punya bayi.
Jadi dikeluarkan dari sekolahnya.
Ini yang kami peroleh aduannya dari korban.
Jadi kita juga bertanya-tanya sebetulnya di mana peran dinas pendidikan di sini gitu.
Ini pondok pesantren apa sih?
Sebenarnya Mbak Mary, anak anak ini selama berada di sana mendapatkan hak pendidikannya atau tidak ya?
Atau ya itu tadi jadi budak.
Iya benar, itu tanda tanya juga.
Karena kalau kami lihat tadi izin pesantren sudah dibekukan ya.
Tapi sebutannya kan pesantren gitu.
Jadi kita juga nggak ngerti nih bagaimana mekanisme pemberian izin dan akreditasi kepada institusi pendidikan.
Oleh Kemenag kepada pengurus pesantren atau pondok atau boarding school dan semacamnya.
ini tanda tanya juga mbak merry
Tanda tanya juga, Mbak, bagi kami.
Apakah tidak ada mekanisme pengawasan atau bagaimana?
Ini statusnya terakreditasi begitu.
Jadi kita juga bingung ini, Mbak. Iya.
Ini soalnya ya jadi menjalar ke mana mana karena banyak sekali keanehan dan kejanggalan di sana.
Mbak Mary, anak anak korban dan juga bayi bayi yang dilahirkan tentunya dengan apa yang terjadi setelah ini.
Tetap harus mendapatkan hak hak mereka, ya kan?
Perlindungan, kemudian penanganan terhadap korban, hak pendidikan.
Namun mereka pasti punya trauma yang sangat dalam dengan apa yang terjadi. Ya kan?
Sangat trauma, Mbak.
Jadi bisa dibayangkan Mbak, ketika persidangan, bahkan ini si pelaku tidak dihadirkan di sidang, hanya melalui

Dengar suaranya aja anak-anak itu tutup telinga, Mbak.
Tutup telinga menjerit histeris gitu, nangis gitu.
Jadi iya ya gitu, mereka tuh trauma banget.
Sedang dalam proses hukum, kita menunggu sidangnya juga.
Setelah apa semua yang Anda selidiki, investigasi, Anda mendapatkan keterangan dari para korban.
Menurut Anda hukuman yang paling pantas untuk pelaku?
Menurut kami ya kita masih berpegangan pada undang-undang di Indonesia ya.
Yang semaksimal yang disediakan oleh undang-undang kita ya hukuman maksimalnya 15 tahun penjara untuk persetubuhan anak di bawah umur.
Itu yang disediakan oleh Undang-Undang Perlindungan Anak.
Tapi kita sudah punya nomenklatur kebiri kimia.
Itu yang diatur oleh Undang-Undang Nomor 7.

Yang mekanismenya diatur di PC nomor 70 tahun 2000.
Mestinya ini bisa diterapkan.
Karena tidak ada pilihan hukum lain ya, kecuali bisa akumulatif.
Satu anak misalnya, ini hukuman untuk satu anak untuk kejahatannya terhadap satu anak.
19 tahun, hukuman maksimal kalikan jumlah korban.
Tapi kan hukum kita tidak demikian begitu.
Ini juga PR untuk.
Kenapa yang tersedia ya cuma itu aja.
Ya, tentunya selain keadilan untuk para korban, kita semua juga sangat menuntut.
Kita akan melihat bagaimana hukum di Indonesia ini berjalan.
Ya kan, bagaimana hukuman yang nantinya akan diberikan kepada pelaku.
Saya dari tadi bilang kata pelaku, saya nggak tahu soalnya mau menyebut orang.
Tapi saya nggak yakin apa bisa disebut sebagai manusia.
Dengan apa yang terjadi selama ini.
Terima kasih Mbak Mary Silvita atas waktu Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Mbak Merry, salam sehat selalu.